Jadi aku bisa kembaliin selendang dia.
Evita sama Miko.
Benar-benar gak nyangka. Ternyata ini.
Yang kamu lakuin di belakang aku? Aku nggak pernah.
Kamu beneran punya hubungan sama dia kan? Iya kan? Enggak. Kevin, aku bisa jelasin semuanya, Kevin.
Aku mohon jangan sekarang. Aku harus... Harus apa? Harus pelukan lagi sama dia.
Aku bisa jelasin semuanya ke
Kamu, tapi aku nggak bisa.
Lepasin!
Astagfirullah.
gue tahu semuanya memang kesalahan gue
Evita tiba-tiba jatuh. Jangan-jangan.
Terjadi sesuatu sama dia. Halo?
Ya, Kevin, ini saya. Apa? Evita.
Ketabrak motor.
Gara-gara lu, Evita jadi seperti ini.
Segitu bencinya lu sama dia, hah? Lu
Mau bunuh dia? Pukulan juga.
Miko, pukul gue, pukul! Pukul gue! Gue tahu semuanya emang kesalahan gue. Gue juga nggak bisa.
Maafin diriku.
ada apa ini
Kenapa? Sekarang lu ngomong kayak begitu. Kenapa nggak dari dulu-dulu, ha? Kenapa nggak dari kemarin-kemarin? Sebelum lu nuduh dia enggak-enggak. Sebelum lu nggak percaya sama dia. Sekarang akibatnya kayak begini kan? Telat lu, tau nggak? Kevin, ada apa ini? Loh, kenapa dia ada di sini?
Aku nggak sengaja mendorong Evita sampai dia ditabrak.
Aku nggak sengaja.
Kamu jangan bicara dulu.
Simpan tenaga kamu.
Anissa waktu kecil.
Saya harus di sini.
Kamu harus.